Usai ditangkap oleh pihak kepolisian, Ratna Sarumpaet dibawa ke markas Polda Metro Jaya untuk diperiksa setelah ditetapkan sebagai tersangka oleh pihak kepolisian.
Adapun puluhan polisi mendatangi rumah Ratna Sarumpaet di Kampung Melayu Kecil Jatinegara, Jakarta Timur.
Untuk melakukan penggeledahan terkait dengan kasus penyebaran berita bohong atau hoax.
Ratna Sarumpaet sempat terlibat adu mulut dengan petugas imigrasi dan kepolisian dari Jatanras Polda Metro Jaya.
Setelah diturunkan dari pesawat Turkish Airlines di Terminal Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Kamis malam.
Ratna sedianya akan terbang ke Chile untuk menghadiri konferensi pers penulis naskah teater perempuan sedunia.
Ia diundang untuk menyampaikan pidato kebudayaan dalam acara pembukaan konferensi.
Ratna menumpang Turkish Airlines melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Tak lama setelah duduk di kursi pesawat, tiba-tiba ia didatangi petugas imigrasi.
Ratna diminta keluar dari pesawat dengan alasan sudah keluar surat perintah pencegahan dari pihak kepolisian.

Sementara itu, petugas kepolisian menggeledah rumah Ratna Sarumpaet di Kampung Melayu Kecil nomor 24 Jatinegara, Jakarta Timur.
Petugas tiba pada Jumat pukul 0.30 waktu Indonesia Barat dan langsung menggeledah rumah tersangka kasus penyebaran berita bohong.
Tampak sejumlah warga dan kerabat aktivis senior tersebut menunggu di depan rumah Ratna.
Selain hendak memberi dukungan, mereka mengaku ingin mengetahui kondisi terbaru kasus yang menimpa Ratna.
Belum ada keterangan resmi mengenai penggeledahan di rumah Ratna tersebut.